Sampai hari ini Mas Al belum pernah makan sama aku.
Iyalah, pasti Mas Al suka banget sama masakan aku.
Orang kadang-kadang dia suka nambah loh.
Dia gak mengumbar keburukan suaminya.
Ya Allah.
Istri sebaik ini kok disia-siain toyo.
Ya? Apa nggak takut kena azab kali ya?
Papa kenapa sih datang ke sini kok nggak bilang-bilang sama aku?
Emangnya papa harus ngomong ya, ngasih kabar ke kamu?
Aku mau datang ke rumah anakku sendiri nih gitu.
Kalau nggak diterima, Papa pulang lagi.
Oh, Papa. Kan cuma.
Papa ke sini cuma mau ngomong soal kejadian kemarin.
Papa jangan percaya ya.
Aku juga udah ngejelasin ke Elsa.
Tapi dia nggak mau nerima penjelasan aku, Pa.
Papa percaya sama kamu, Nak.
Papa selalu percaya sama kamu.
Gak semua orang bisa percaya Andin.
Maka dari itu Papa minta.
Papa nggak mau kamu sama Elsa berantem.
Papa nggak suka.
Udah makan belum?
Kangen sama masakan aku nggak?
Kamu yang masak?
Oh, mau dong.
Kamu bikin sambal kesukaan papa nggak?
Gak ya? Hmm.
Nambah lagi deh.
Pa.
Papa tuh selalu seneng kalau kamu masak di rumah.
Kalau kamu giliran di dapur.
Nambah pasti sampai tiga kali papa.
Kamu tuh lebih enak kalau masak dibanding mama.
tapi jangan bilang mama ya

Senang sekali nih sama masakan kamu.
Sampai hari ini Mas Al belum pernah makan sama aku.
Iyalah, pasti Mas Al suka banget sama masakan aku.
Orang kadang-kadang dia suka nambah loh.
Dia gak mengumbar keburukan suaminya.
Ya.
Ya Allah, Mas Al, istri sebaik ini kok disia-siain toyo ya.
Apa nggak takut kena azab kali ya?
Ini jusnya.
Kenalkan, Pak, saya Kiki.
Panggil Om aja ya, jangan Pak.
Jadi Kiki ini kalau misalkan Mas Al lagi sibuk kerja, Kiki yang nemenin aku.
Dan dia itu kerjanya rapi dan bagus banget.
Dan dia suka bantu-bantuin Andin loh.
Ki, Om titip jagain Andin ya kalau Mas Al lagi pergi ya.
Sekali lagi buat jusnya.
Bantuin Mbak Andin?
Kan Mbak Andin kerjain semuanya sendiri.
Mbak Andin, Kiki permisi dulu mau angkat telepon.
Oke.
Itu papanya Andin ke rumah ngapain ya?
Terus si Andin ada cerita apa ke papanya?
Ih, Mbak Andin mana pernah jelek-jelekin Mas Al di depan papanya.
Katanya tuh Mas Al itu baik banget.
Terus udah gitu Mas Al suka makan masakannya Mbak Andin.
Itu dia ngomong kayak gitu di depan papanya loh.
Kamu balik kerja lagi ya.
Gua gak nyangka ternyata Andin gak cerita apa-apa ke keluarganya soal rumah tangga kami.
Kamu telepon siapa, Al?
Ada kerjaan yang harus diurus.
Ini satu set perhiasan ditambah dengan perhiasan yang ini ya Mbak ya.
Dikasih harga bagus ya kan langganan di sini.
Aduh, Mbak, kalau segitu belum masuk, Mbak.
Iya. Cuma segitu.
Ya tambahin dong, masa 175 sih?
Ya udah, 200 juta deh. Soalnya segitu harganya juga udah bagus loh, Mbak. Gimana? Oke ya?
Oke, saya transfer dulu pakai internet banking ya. Sebentar. Nomor rekeningnya masih yang lama kan?
Ya, masih yang lama.
Uangnya udah masuk tuh, Mbak. Coba dicek dulu deh.
Ya, sama-sama ya, Mbak.
Namanya di sekitar sini.
Karena aku mau ngasih surprise.
Loh, ini kan toko yang Elsa pernah bilang.
Kalau jadi toko langganannya dia.
Aku tahu sekarang Elsa masih kurang nyaman.
Karena kejadian di rumah Andin.
Aku beli hadiah buat dia.
Paling tidak aku harus berusaha.
Untuk menjadi suami yang lebih baik.
Selamat siang, Pak. Siang.
Kalung atau cincin?
Mau nyari perhiasan buat istri saya.
Ada perhiasan yang.
Terbaik dari toko ini?
Ah, ini Pak.
Ini perhiasan yang paling bagus di sini.
Kebetulan saya baru aja dapat.
Dari pelanggan saya.
Kayaknya sih dia lagi butuh uang.
Makanya dia jual ke saya.
Saya kasih murah deh ke Bapak.
Ya, silakan, Pak.
Kenapa mirip dengan yang dulu?
Aku kasih ke Elsa waktu lamaran.
Apa mungkin Elsa menjual perhiasan ini?
Ini baru dijual kan?
Kalau boleh tahu yang menjual ini.
Orangnya seperti apa?
Mbaknya itu orangnya cantik.
dan rambutnya panjang
Segini.